Jenazah selebgram Laura Anna Kamis sore dikremasi di ruang krematorium Grand Heaven Pluit, Penjaringan,
Jakarta Utara. Prosesi yang dihadiri kerabat dan keluarga ini pun berlangsung haru. Dalam
Kesempatan ini, pihak keluarga menegaskan tidak akan menghentikan proses hukum kasus.
Kecelakaan dengan terdakwa mantan kekasih Laura Anna, Gaga Muhammad.
Aku bakalan perjuangin, justru aku lebih perjuangin apa yang Laura perjuangin selama ini.
Di hari yang sama, sidang lanjutan terdakwa Gaga Muhammad terkait kasus kecelakaan lalu lintas yang
Mengakibatkan Laura Anna mengalami kelumpuhan digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Secara daring Kamis sore. Sidang juga dihadiri ayah terdakwa Asep Yusman. Dalam sidang, terdakwa
Gaga Muhammad sempat mengucapkan duka cita dan bela sungkawa atas meninggalnya mantan kekasihnya itu.
Menyampaikan kabar duka yang mendalam atas berpulangnya Laura Anna Deleni.
Semoga diterima di sisi Tuhan dan diterima di surganya. Amin.
Itu aja yang mulia. Sidang yang beragendakan pembuktian saksi ahli dari jaksa penuntut umum itu.
Kembali ditunda pada Selasa depan lantaran tidak hadirnya saksi ahli yang merupakan seorang terapis.
Fisioterapi. Sementara kuasa hukum Gaga Fahmi Bachmid meminta majelis hakim untuk menggelar
Sidang berikutnya secara offline terkait masalah komunikasi dengan terdakwa. Kuasa hukum Gaga juga
Meminta penambahan saksi ahli dalam sidang, yakni dokter yang membuat laporan visum pasca kecelakaan.
Sementara terkait meninggalnya pelapor yakni Laura Anna, pihak jaksa penuntut umum belum bisa memastikan.
Apakah mempengaruhi hukuman yang diterima Gaga Muhammad dalam kasus ini atau tidak? Tim Liputan CNN Indonesia.